Kita memunculkan informasi-informasi yang tidak berdasarkan fakta.
Terutama informasi-informasi hoax yang bersumber dari Cirebon.
Salah satunya adalah info terkait kasus Vina.
Ada peningkatan signifikan dan kami mencatat hampir sekitar.
1000%, karena sebelumnya kita dalam satu bulan hanya 1 sampai 3 informasi hoax yang berasal dari Cirebon.
Sekarang informasi hoax yang berasal dari Cirebon hampir mencapai 40 informasi hoax.
Karena dari satu nama orang saja itu bisa menjadi tiga berita hoax.
Nah, ini yang akhirnya cukup fatal.
Permasalahannya adalah banyak orang yang menganalisa dengan alasan mereka pengen membantu petugas kepolisian.
Namun sayangnya mereka belum punya cukup bukti, mereka mempublikasikan secara jelas apakah itu nama akun atau nama jelasnya.
Hal itu berdampak terhadap orang-orang tersebut yang ternyata dia tidak terlibat sama sekali.
Bahkan tadi kami baru saja mendapatkan laporan.
Ada salah satu warga yang korban hoax yang dia sampai mau pengen bunuh diri.
Karena merasa tidak terlibat, tapi diserang di medsos.
Sehingga itu membuat dia depresi.
Nah, kalau saya harapannya seperti ini, jangan sampai kita memunculkan informasi-informasi yang tidak berdasarkan fakta.
Karena minimnya literasi digital yang saat ini mungkin dimiliki oleh banyak masyarakat.
Asumsi-asumsi itu kemudian disebarkan kembali oleh mereka.
Tapi dalam bentuk seperti pernyataan nyata.
Mereka tujuannya hanya asumsi, hanya praduga.
Tapi ketika disebarkan, mereka menyatakan itu adalah benar. Dicocok-cocokkan.
Yang selanjutnya cocokologi itu banyak yang kena.
Contoh yang saya pantau ada nama Alif Bahtiar.
Yang dikaitkan dengan salah satu petinggi polisi.
Dikaitkan dengan salah satu kepala daerah.
Bahkan ternyata yang di-tag oleh salah satu akun besar itu adalah salah orang.
Sekarang, tapi itu sudah terlambat.
Orang tersebut sudah menjadi bulan-bulanan netizen.
Ini juga kan sebetulnya kerja polisi ya. Terus harapannya gimana?
Ya, menurut kami salah satu cara yang paling efektif untuk menghentikan hoax ini.
Ya, fakta ini harus segera terungkap dan terselesaikan.
Kalau masih belum jelas, akhirnya asumsi-asumsi itu akan terus muncul ke publik.
Korbannya bisa lebih banyak lagi. Oke, terima kasih. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.